Aha, aku tahu gimana caranya.
Eh, kita ngapain lemparin kaleng kosong?
Kita kan tuh ke sana itu mau ambil air.
Bukan mau lempar kaleng kosong.
Sobri, si Haikal ya.
Haikal, Dodot.
Kalian itu dihukum sama Ustadz Musa.
Bukan karena Ustadz Musa itu galak.
Ya udah, mendingan kalian semua sekarang istirahat ya.
Eh, tunggu dulu.
Astagfirullahaladzim.
Ngagetin aja.
Perkenalkan, saya Kapten Kun Anta.
Siap menjaga.
Kau tidak.
Nauzicae.
Kita harus menjaga.
Jangan sampai kecolongan.
Tidak.
Kita harus berjaga-jaga.
Jangan sampai kehilangan dispenser lagi.
Apalagi sama air airnya.
Kalau perlu kita 24 jaga di sini.
Sepertinya air itu sudah benar.
Tapi nggak selamanya bener positai.
Sabab yang diandanin juga emang bukan ahlinya.
Ustadz Musa. Sa, sa, sa.
Astagfirullahaladzim, pantesan nggak bener.
好，这是你好吗？好能力。
是你好嘛好的。
Sauma hau ding ni.
你好嘛好的。
Dia butuh air.
Karena habis keramas mau disiram.
Susu.
两字能力。
Kita air tidak ada.
Bentar ya, Ustadz ya.
Ini mulai perih nih, Pak De.
Aduh, kena busuk.
Sing sia seng sing.
Itu artinya apa?
Saya siap ada di samping.
Mata udah perih nih Pak De nih.
Yang banyak-banyak buat Pak Ustadz.
Ah, ini airnya.
Kal.
Pan daripada kamu.
Sabun aku tuh sampo.
Katanya kalau nyuri.
Kalau ambil barang Sobri itu.
Ah.
Bisa berhenti nggak? Ah!
Kalian berantem.
Gak ada yang lain ya?
Tiap hari berantem mulu.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Tidak akan masuk surga.
Orang yang memutuskan tali silaturahmi.
Jadi jangan berantem mulu, ya.
Waalaikumsalam. Go, go.
Gol, gol, gol, gol.
Gol, gol.
Ih, jangan berhenti apa?
Kalian nih udah tahu aku udah berhenti di sini.
Makanya pakai rem dong, pakai rem.
Emang kamu kira aku angkot?
Makanya pakai sen, pakai sen, pakai klakson.
Ya tuh di dapur.
Pasrikiti, Ustadz Musa.
Pak De, Mpok Siti.
Yaudah, sekarang kita pikirin.
Gimana caranya kita masuk ke dalam dapur?
Aku tahu gimana caranya. Gimana? Gimana?
Juga tuh.
Kita ngapain?
Kita kan tuh ke sana itu mau ambil air.
Bukan mau lempar kaleng kosong.
Belum selesai ngejelasin ya.
Ya, jadi jangan dipotong.
Udah, aku ngelempar kalian.
Biar blok nanti semuanya pada ke situ.
Kita masuk dapur.
Betul tidak?
Lah, makasih Pak De ya.
Untung ada Pak Ade, rambut saya jadi hilang nih busanya nih.
Airnya cuma dikit karena harus irit.
Ini busanya nih. Allahu Akbar. Apaan tuh? Itu orang hajatan, Ustaz.
Hajatan malam-malam.
Gak mungkin lah ada hajatan malam-malam kayak gini.
Pakde, jangan-jangan meteor jatuh.
Menuju ke lokasi bunyi itu.
Berada untuk memastikan.
Ada apakah gerangan? Itu.
Gak bisa, Ustadz, gak bisa.
Itu tanggung jawab saya, kewajiban saya. Jadi saya yang bunuh mereka.
Pasrikiti.
Pasrikiti itu kan Srikiti.
Jadi di sini aja jagain. Takut ada tikus-tikus dapur yang ngambilin air.
Siapa pun yang berangkat ke sana.
Lupa deh, nanti jagain air siapa?
Eh, jadi begini aja dah.
Daripada saya iseng, mendingan saya ikut juga.
Kalau pada ikut semua yang jagain air siapa?
Nggak ada yang jagain.
Ya kan? Yaudah kalau gitu saya sama Pak Srikiti jalan duluan, Pak De ya. Siap.
Tapi bete juga kalau nungguin.
Penasaran juga nih.
Iya, Pak deh, saya juga penasaran.
Mbak, saya ikut ah, ikut ah, ikut.
Eh, masa saya sendiri sih?
Biarin dah air hilang-hilang dah.
Apaan sih tuh?
Yang mana hajatan, Pak Ustadz?
Mana yang aja lu kagak ada.
Ini mah cuma bunyi kaleng nih.
Ini minimal ada orang yang mindahin.
Iya, nggak mungkin bunyi sendiri.
Ulala.
Pasrikiti, merinding tuh di sini nih.
Ya? Iya, Pak Ustadz.
Takut ini. Belum makan dari pagi.
Itu merinding lapar.
Sama saya juga gitu kalau begini.
Pakde, tenang, tenang.
Kita ini sebagai manusia itu nggak boleh takut.
Sebab setahu saya yang merinding itu cicak.
Sebelah kanan, kanan, kanan.
Kiri atas, kiri atas, kiri atas.
Itu kiper.
Kita lagi jagain gawang.
Lihat ya, karena kita harus pastiin ini pasti ada pelakunya nih.
Mungkin di depan.